Tidak terpenuhinya bukti material menjadi alasan mengapa berkas mantan Dirut PT LIB Ahmad Hadian Lukita belum dinyatakan lengkap atau P21.
Mengapa setelah hampir 3 bulan berlalu pengusutan tragedi Kanjuruhan masih dianggap sebagian besar pihak tidak menunjukkan keseriusan? Bergabung mantan anggota TGIPF Akmal Marhali.
Mas Akmal, selamat malam.
Selamat malam Tiffany, salam sepak bola.
Salam sepak bola. Hampir 3 bulan berlalu, bagaimana Anda melihat perkembangan terbaru dari pengusutan tragedi Kanjuruhan? 5 berkas sudah dinyatakan lengkap, P21 hanya satu yang belum dari mantan Dirut PT LIB.
Mengapa belum? Karena tidak terpenuhinya bukti, kemudian tidak ditemukan niat jahat. Saya akan minta tanggapan dari mantan anggota TGIPF.
Ya, kalau kita lihat ini agak lucu ya.
Orang kemudian ditersangkakan, sampai kemudian ditahan, tapi sampai batas waktu yang ditentukan ternyata berkasnya tidak lengkap.
Artinya ini satu sikap yang kurang profesional ya dari penegak hukum, dalam hal ini penyidik dalam menangani kasus ini, entah itu karena kelambanan atau mungkin karena ketidakpahaman dengan kasus sehingga kemudian akhirnya menyandra orang.
Pada gilirannya Pak Hadian Lukita ini tersandra.
Dia dibebaskan tapi kemudian tersandra karena sewaktu-waktu bisa masuk lagi, dan ini secara psikologi sangat tidak bagus sekali untuk urusan soal hukum.
Di mana misalnya apa namanya memang dalam KUHP pasal 20 secara hukum orang yang kemudian ditahan selama 20 hari sebagai tersangka bisa ditambah selama 40 hari tambahan untuk proses.
Pelengkapan kasusnya. Tapi kalau kemudian sudah 60 hari ditahan berkasnya tidak lengkap, maka punya hak hukum untuk dibebaskan.
Tapi ini menggambarkan dan membuktikan bahwa penyidik tidak profesional dan tidak cekatan dan tidak sigap dalam bekerja.
Mereka mentersangkakan orang tapi mereka tidak punya pijakan hukum untuk melengkapi berkasnya.
Ini aneh dan sangat memalukan menurut saya.
Oke, ketidaklengkapan berkas tersebut, ketidaklengkapan syarat bukti cukup masuk.
Akal atau tidak menurut Anda?
Ya kalau menurut saya tidak masuk akal kalau kemudian dari awal orang sudah ditersangkakan, artinya kan pihak penyidik sudah punya setidaknya dua barang bukti untuk mentersangkakan seseorang gitu, berdasarkan apa aturan hukum.
Dan dari situ kemudian bisa dikembangkan. Tadinya misalnya saya berpikir bahwa dengan 6 tersangka ini justru dikembangkan kasusnya menjadi apa namanya melibatkan misalnya pihak-pihak lain yang sampai sekarang belum tersentuh.
Misalnya dari sisi supporter, dari sisi pengurus PSSI misalnya, dari segi match komisioner dan lain sebagainya, termasuk di antaranya dari sisi polisi lainnya yang juga terlibat dalam tindak pidana terkait kasus Kanjuruhan.
Tapi faktanya untuk 6 orang saja ada satu yang tidak lengkap berkasnya. Bagaimana kemudian ini bisa disidik secara tuntas?
Karena itu saya malah menyarankan saat ini.
Kalau kemudian polisi agak segan mengelola atau melengkapi kasus-kasus yang
Di dalamnya juga ada keterlibatan polisi juga sebagai tersangka.
Alangkah baiknya negara membentuk tim independen penyidik untuk menyelesaikan kasus Kanjuruhan secepat-cepatnya.
Jangan sampai kemudian 135 orang meninggal dunia, tidak ada pertanggungjawabannya sama sekali dan hilang begitu saja.
Karena apa namanya terlalu lambannya penanganan kasus ini.
Nah, ini akan menjadi presiden buruk.
Bukan cuma buat sepak bolanya, tapi juga buat pemerintah.
Bagaimana menangani kasus.
Meninggalnya 135 orang dalam sebuah tragedi, tapi penyelesaiannya tidak tuntas dan tidak bernas.
Nah, ini akan menjadi problem dan pastinya akan meninggalkan beban tersendiri misalnya buat pemerintahan Bapak Presiden Joko Widodo.
Oke, artinya dugaan ketidakseriusan yang dicium oleh Aremania juga Anda cium, juga Anda endus terkait dengan penanganan Kanjuruhan.
Termasuk mengapa tidak adanya perluasan penyidikan dengan penambahan tersangka baru.
Seperti yang diungkapkan dari kuasa hukum Aremania, Mas Akmal.
Ya, kabar terakhir saya menerima informasi bahwa pihak kepolisian, penyidik sudah mengirimkan lagi surat permintaan, surat pemanggilan kepada match komisioner Insinyur Lukman Wijayana.
Untuk dilakukan pemeriksaan kembali tahap kedua atau untuk yang kedua kalinya dan akan dilakukan pada Kamis 5 Januari 2022.
Di kantor Polda Jatim pada jam 10.
Artinya kalau ini kemudian dipanggil lagi kan pada tahap pemanggilan misalnya Lukman Wijayana di tahap pertama ada suatu proses penyidikan yang tidak lengkap sehingga kemudian perlu dipanggil lagi.
Artinya ini pembelajaran sebenarnya buat para penyidik ketika kemudian memanggil orang sebagai saksi, entah itu sebagai tersangka.
Harusnya penyidiknya juga sudah punya rujukan atau referensi.
Ketika melakukan wawancara atau melakukan proses investigasi terhadap kasus yang sedang didalami.
Jangan sampai kemudian sampai 2-3 kali dipanggil tapi hasilnya nihil.
Nah, ini kan sangat sangat sangat merugikan gitu kan.
Dan ini yang kemudian menjadi problem.
Apa sih kemudian kalau sebelumnya disebutkan bahwa karena belum mendapatkan keterangan dari saksi ahli.
Ini juga lucu juga gitu kan.
Karena saksi ahli banyak sekali dan bisa dimintai keterangan dalam waktu 60 hari.
Tapi kemudian tidak dilakukan.
Ini berarti yang harus dijelaskan oleh pihak Polda Jatim misalnya atau pihak kepolisian.
Kenapa kasus ini bisa lamban diprosesnya?
Itu saja sih.
Sehingga kemudian publik tidak bertanya-tanya.
Kalau kemudian ini dibuat berlarut-larut, ini akan menjadi presiden buruk buat citra polisi juga sebagai penyidik.
Sebagai contoh misalnya di pertandingan kemarin Indonesia melawan.
Bagaimana polisi akhirnya menjadi cemoohan masyarakat untuk kasus tragedi Kanjuruhan.
Artinya semakin lamban penanganannya, maka akan semakin banyak cerita-cerita tentang pendeskreditan atau penyudutan pihak kepolisian oleh masyarakat.
Terkait dengan misalnya kegiatan sepak bola.
Nah, ini kan agak berbahaya dan agak berat buat pihak kepolisian.
Karena itu penting buat Pak Kapolri untuk kemudian menugaskan tim khusus misalnya.
Fokus menangani kasus Kanjuruhan ini agar bisa diselesaikan secepat-cepatnya dan seadil-adilnya.
Oke, pertaruhan komitmen dari penyidik juga.
Sekarang berkasnya dikembalikan kepada penyidik untuk dikumpulkan bukti yang lebih lengkap lagi, yang lebih banyak.
Sejauh mana, sebesar apa optimisme Anda bahwa pengusutan tragedi Kanjuruhan ini akan berjalan sesuai dengan yang diinginkan oleh banyak pihak?
Ya, artinya kalau sejauh mana.
Amat sangat tergantung kepada pihak penyidik, dalam hal ini kepolisian.
Makanya kemudian kami atau saya mengusulkan untuk agar bisa diselesaikan dengan cepat dan membuat masyarakat percaya.
Penting dibentuk misalnya tim independen penyidik untuk khusus tragedi Kanjuruhan ini.
Karena lambannya proses yang dilakukan oleh pihak penyidik dari Polda Jatim dalam menangani kasus ini.
Jangan sampai kemudian.
Semakin merusak citra kepolisian di mata publik kalau sampai lamban dalam proses penanganannya.
Orang kan biasanya bertanya-tanya ada apa kemudian kok jadi lamban gitu.
Jangan-jangan ada hal-hal yang dirahasiakan.
Nah, ini kan menjadi problem yang akan menyandra pihak penyidik terhadap proses pengusutan tuntas kasus Kanjuruhan.
Oke, pertanyaan itu apakah betul ada yang dirahasiakan atau tidak, kita akan lihat, kita akan tagih bagaimana komitmen untuk menyelesaikan tragedi Kanjuruhan.
Terima kasih Mas Akmal Marhali sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Hampir 3 bulan berlalu, kita akan lihat apa kata warganet di lini masa terkait dengan perkembangan kasus tragedi Kanjuruhan.
Saya akan buka komentar yang pertama dari akun @agung_paisem.
Mencuit, keringat memperjuangkan keadilan belum kering.
Mantan Dirut PT.
Ahmad Hadian Lukita udah menghirup udara bebas, harus diusut tuntas.
Berikutnya dari Raffi Kaihi mencuit, makin lama kok jadi makin ngaco ya, bisa-bisa sebelum Kanjuruhan direnovasi, semua tersangkanya jadi bebas.
Dari Naufal Budiman mencuit sudah terencana dengan rapi Ketua LIB Ahmad Hadian Lukita yang menjadi terdakwa kasus Kanjuruhan dibebaskan kembali oleh Polda Jawa Timur.
Dan terakhir dari akun @lantippencuit, bebas karena berkasnya tak kunjung dinyatakan lengkap.
Lima nyawa, penanganannya nggak ada seriusnya.
Lantas buat apa kemarin ya?
Ada rekomendasi TGIPF?
Usai jeda kami akan kembali dengan informasi mancanegara.
Badai salju menerjang Jepang, total korban mencapai 14 orang.
Selengkapnya kami hadirkan usai.